Sejak 3 dasawarsa lalu, kawasan Blok M di selatan kota metropolitan menjadi tempat favorit warga untuk berkumpul, berbelanja hingga tempat untuk cuci mata.
Dan siang ini Indrayani Laksmi akan mengajak Anda untuk bernostalgia menyusuri beberapa titik keramaian Blok M masa lampau hingga melihat wajah baru Blok M dengan pembangunan di beberapa sudutnya dalam segmen Jakarta Punya Cerita.

Suasana Blok M sekitar tahun 80-90-an. Saking melejitnya nama Blok M, kawasan di Kebayoran Baru, Jakarta Selatan ini juga pernah dibuat film berjudul Blok M yang dibintangi Desy Ratnasari dan Paramitha Rusady pada tahun 19.
Menurut sejarawan Ridwan Saidi, dahulu Blok M merupakan sebuah lapangan besar yang kemudian dikembangkan untuk menjadi bagian dari kota satelit pada masa pendudukan Belanda.
Blok M itu tidak terlepas dari pembangunan daerah yang dinamakan sekarang atau 10 tahun lalu masih orang ingat namanya CSW, Central Stichting Wederopbouw.
Jadi itu adalah sebuah yayasan pembangunan yang dibangun oleh pemerintah pendudukan Belanda.
Pemerintah pendudukan, pemerintah Belanda merencanakan pembangunan istilah itu waktu kota satelit Kebayoran.
Lambat laun, Blok M mulai tersohor di kalangan warga Jakarta, khususnya anak muda sekitar tahun 80-an.
Blok M itu identik dengan potret sosial remaja ibu kota era 80-an.
Jadi di Blok M ini banyak kaitannya juga tentang kehidupan masyarakat ibu kota yang menjadi tempat untuk mereka berkumpul, nongkrong, ataupun ngecek.
Ada beberapa alasan yang membuat kawasan Blok M ini ramai.
Salah satu ikon Blok M 3 dasawarsa lalu adalah Plaza Aldiron.
Gedung yang bersebelahan dengan Terminal Blok M dan Pasar Melawai ini menjadi tempat berkumpulnya para pecinta sepatu roda hingga tempat cuci mata.
Seiring berjalannya waktu, wajah Blok M mengalami.
Tahun 1998, Blok M Square berdiri menggantikan kedua bangunan tersebut.
Gedung perbelanjaan ini kini riuh oleh pedagang yang menjual produk fashion, kebutuhan rumah tangga, hingga kaset lawas.
Kalau ngomongin tentang Blok M, salah satu yang paling terkenal itu adalah terminalnya.
Jadi terminal ini sudah ada sejak zaman dulu.
Sejak era.
Pemerintahan Gubernur DKI Ali Sadikin.
Dari dulu sampai sekarang terminal ini masih tetap beroperasi.
Tapi bedanya kalau dulu itu mungkin lebih kacau ataupun lebih semrawut, kalau sekarang lebih teratur.
Terminal Blok M menjadi titik transit warga ibu kota.
Sebanyak 32 rute bus kota rutin melayani penumpang.
Dari terminal besar ini menuju ke seluruh penjuru ibu kota hingga ke daerah penyangga Jakarta.
Jalan Melawai juga punya cerita seru loh.
Jadi di sini dulunya sekitar tahun 80-an jadi tempat anak nongkrongnya remaja ibu kota.
Khususnya komunitas mobil anak-anak gaul remaja ibu kota.
Bahkan sampai ada pepatah,
Belum sah kalau jadi anak gaul Jakarta kalau belum nongkrong di Melawai.
Jalan Melawai semakin populer.
Berkat lagu milik Harimukti yang berjudul Lintas Melawai.
Plaza di Jalan Melawai ini tak pernah sepi pengunjung.
Beberapa puluh tahun yang lalu, di sini menjual keperluan rumah tangga.
Namun saat ini Melawai Plaza terkenal sebagai tempat jual beli emas dan arloji.
Sudah tak ada lagi anak anak muda yang santai jalan jalan sore di Melawai.
Beberapa tahun belakangan, popularitas Blok M sempat meredup akibat pembangunan infrastruktur moda raya terpadu MRT pada 2013.
Pembangunan ini berimbas pada pengunjung yang mendatangi kawasan pertokoan Blok M.
Gak cuma terkenal dengan tempat nongkrongnya aja, tapi kawasan Blok M ini juga ramai belakangan ini dengan pembangunan infrastruktur.
Nah, salah satu infrastruktur yang sudah jadi dan telah diresmikan oleh
Presiden Jokowi pada tanggal 24 Maret 2019 lalu, yaitu MRT.
Dan MRT inilah yang membuat nama Blok M yang tadinya mati jadi ramai kembali.
Stasiun Blok M dirancang menjadi salah satu stasiun besar MRT yang memiliki desain dan struktur modern.
Nama daerahnya ini adalah Bulungan. Jadi di sini emang terkenal sama sentranya kuliner.
Yang terkenal itu ada ayam bakarnya dan juga gultik.
Nah, jadi di sini karena memang sentra kuliner jadi rame. Ditambah di daerah sini juga ada sekolahan yang bikin nama Bulungan jadi semakin terkenal, jadi tempat nongkrong.
Gultik atau gulai tikungan tersohor sebagai kuliner khas di sekitar Blok M.
Lokasinya tepat di tikungan perempatan Jalan Bulungan dan Mahakam.
Sepanjang jalan ini setidaknya ada 15 pedagang yang berjualan gulai kaki lima yang kerap menjajakan dagangannya mulai sore hari. Indrayani.